Nah, kalau kita berpikir ke depannya seperti apa,
Kalau saya balik lagi ke Ibu Svida.
Bu Svida, tadi kan dikatakan salah satu adaptasi yang dilakukan oleh teman-teman industri fashion.
Adalah dengan menggelar Jakarta Fashion Week secara virtual.
Bahkan ini menjadi salah satu fashion week ataupun peragaan busana virtual.
Dengan menggandeng TikTok nih, Bu Svida.
Nah, sejauh ini sebenarnya bagaimana sih adaptasi yang dilakukan oleh teman-teman di industri fashion?
Itu dari yang awal mulanya mungkin kita menyewa sebuah gedung yang sangat high end gitu.
Untuk mengadakan peragaan busana.
Namun sekarang kita hanya dibatasi melalui virtual saja.
Kira-kira seperti apa yang sudah dilakukan oleh teman-teman industri fashion ini?
Untuk terus dikatakan survive di tengah pandemi ini, Bu?
Bu Svida, mohon maaf, boleh di
Kalau kita bicara soal fashion industry itu sendiri,
Kita perlu mengingat bahwa pekerja industri fashion itu mungkin salah satu yang terbesar di dunia.
Kalau dilihat dari katunnya, dari pengembang perkebunan katun.
Atau pabrik polyester, pekerja di pabrik polyester, garment.
Jangan melulu hanya berpikir kalau sebuah Jakarta Fashion Week.
Kita memikirkan hanya pekerja.
Tetapi sangat luas sampai penjahit.
Dan kalau dipikir sampai ujungnya adalah ada pekerja medianya.
Yaitu event organizer-nya, kameramen, sampai koreografer dan sebagainya.
Jadi memang pekerja industri fashion ini dampaknya luas sekali.
Dan yang terpenting tentunya seperti tadi juga sudah disebutkan oleh Putri bahwa
Sustainability-nya sangat rendah karena mungkin juga cash availability dari funding juga hampir bisa dibilang tidak ada.
Jadi bagaimana kita bisa stretch dan merencanakan bisnis yang inovatif dan sustainable?
Dan tentunya memperhatikan mungkin produksi, inventory.
dan bagaimana kita juga bisa mempertanggung jawabnya untuk menjaga kesehatan dan kekuatan kita
Bagaimana kita juga bisa mempertanggungjawabkan.

Konsumen kayak sekarang kali karena punya banyak waktu.
Mereka mempelajari produk lebih dalam lagi.
Artinya ethical fashion pun juga malah semakin diangkat.
Kalau produknya murah, tapi kalau ethical fashion dilihat tidak baik.
Itu bisa menjatuhkan produk itu.

Jadi banyak sekali yang sekarang justru.
Karena masa pandemi ini hantaman atau pelajaran yang kita bisa

Ini memastikan kita, jadinya yang memang diperlukan adalah
Bagaimana sebuah brand tetap hadir, tetap exist.
Dan di era ini justru digital lah yang menjadi jawabannya.
Ada social media platform, lalu juga mungkin websitenya sendiri.
ada e commerce yang besar besar yang sekarang diperlukan untuk menjaga kesehatan dan kekuatan kita
ada e commerce yang besar besar yang sekarang diperlukan untuk menjaga kesehatan dan kekuatan kita
jadi pertumbuhannya cepat sekali
Kita bisa lihat kalau dari retailers banyak yang langsung mengadopt chat and shop.
Kita juga bisa lihat bagaimana untuk label-label ini.
Keep the conversation going dengan mempergunakan social media mereka.
Atau mereka mengangkat isu-isu tertentu.
Lalu juga tadi Anda sebutkan TikTok dengan Jakarta Fashion Week.

Jakarta Fashion Week memang fashion event yang pertama yang memang partner dengan TikTok di Indonesia.
Hasilnya jujur mengagumkan.
Sudah 7 juta viewer dan bahkan banyak sekali yang dengan hashtag RunwayJFW.
Itu mereka jadinya juga banyak yang mengambil step ala-ala model runway JFW di mana pun mereka berada.
Itu.
Mungkin juga untuk tourism juga jadi keren karena mereka backgroundnya tuh macem-macem gitu.
Lalu kita juga bisa lihat See Now Buy Now oleh Lazada.
Ketika mereka memakai platform Jakarta Fashion Week.
Dan platform penjualannya adalah See Now Buy Now.
Luar biasa karena ketika saya bicara dengan salah satu peserta yang mengikuti Jakarta Fashion Week.
Dan show-nya juga ditayangkan di Sinar By Now.
Saya tanya ke dia, jadi kamu nih ada berapa SKU?
Saya lupa berapa SKU, yang saya tidak bisa lupakan adalah target penjualan saya adalah 1 miliar.
Itu jujur saya agak wow.
This is about, kita ngomong 20 menit show.
Dan koleksinya dia hanya setengah dari show itu.
Dan dia menargetkan 1 miliar penjualan dan dia siap dengan

dan dia menargetkan satu miliar penjualan dan dia siapkan kekuatan itu untuk menjualnya di sini
Dalam kampanyenya social media terus-menerus.
Lalu saya juga lihat di TikTok juga ada who is your favorite label.
Waduh, itu ada yang memang fansnya jutaan.
Itu memang bagaimana tadi juga disebut evolve.
Bagaimana untuk kita tetap evolve dalam masa ini?
Dan ya kita bisa lihat dari Jakarta Fashion Week atau dari acara lainnya itu survivalnya bagaimana. Mhm. Mhm.
Baik, menarik sekali Bu Svida, bagaimana kita menciptakan ide-ide kreatif di tengah adaptasi di era new normal ini.
Terutama dengan sistem digitalisasi seperti apa.
menarik sekali bu svida saya coba beralih lagi ke bang niko
bang niko kalau tadi bu svida mengatakan bahwa industri fashion itu tidak hanya desainer ataupun model saja gitu
Kalau tadi Bu Swida mengatakan bahwa industri fashion itu tidak hanya desainer ataupun model saja gitu.
Banyak yang terlibat di dalamnya.
Seperti Bang Niko juga seorang pengusaha ekowisata gitu.
Pak. Tidak hanya Bang Niko dengan teman-teman marketing di ekowisatanya saja gitu.
Pasti juga berhubungan dengan penduduk atau masyarakat di sekitarnya.
Sejauh ini bagaimana koordinasi Niko dengan penduduk di sekitar dari Tangkahan sendiri gitu?
Untuk bisa dikatakan membuat wisata ini tetap survive gitu Niko di tengah pandemi seperti ini.
Ya, di awal-awal pandemi memang Tangkahan Ekowisata.
ya dengan penduduk di sekitar dari tangkahan sendiri gitu niko di tengah pandemi seperti ini

Waktu itu memang sempat saya dan teman-teman juga mencoba mencarikan bantuan untuk paling.
Tapi setelah itu ketika dibuka, perlahan-lahan tentu dengan sangat memperhatikan protokol kesehatan.
Pelan-pelan justru tempat ekowisata seperti di Tangkahan itu menjadi destinasi bagi warga kota terdekat.
Karena di tempat seperti inilah sebenarnya orang bisa merasakan dekat dengan alam.
Kejenuhan juga bisa hilang.
Tapi di saat yang bersamaan tidak terlalu.

Seberesiko itu untuk penularan COVID.
Karena banyak tempat terbuka.
Tempatnya terpisah-pisah jauh dan.
Dan jarak antara satu tamu dan tamu lain juga bisa juga jauh.
Jadi sebagian sudah kembali bisa dibilang.
Dan mendapatkan justru tamu-tamu yang baru gitu.
Biasanya tamu-tamu asing yang datang ke sana.
Sekarang tamu-tamu dari Medan atau dari kota kota besar terdekat.
Itu justru datang karena mereka nggak punya pilihan untuk ke luar kota, ke luar negeri.
Jadi alhamdulillah masih ada yang datang dan tidak separah itu kondisinya.
Dan ini saya lihat juga di beberapa tempat di sekitar kota-kota besar seperti Surabaya, Jakarta, dan Bandung.
Ada beberapa tempat yang memang menjadi pilihan wisata untuk rekreasi karena dianggap lebih aman.
Baik, Niko, sudah ada koordinasi dengan seorang pengusaha ekowisata dengan wilayah penduduk sekitar.
Bagaimana kita membuild lagi supaya tempat wisata ini bisa lebih survive lagi di tengah masa pandemi.
Dan bisa terbuild lagi bagaimana ekosistem perekonomian di sana.
Dan kalau kita ngomongin masalah perekonomian, saya coba lagi ke Putri Tanjung.
Putri, tadi kan juga dikatakan.
Bagaimana kalau kita pemerintah mempunyai program membuka kembali tempat-tempat wisata.
Dengan diharapkan bisa membuild lagi atau mengembangkan lagi perekonomian di wilayah tersebut.
Dan juga pastinya akan mendongkrak lagi UMKM di wilayah tersebut.
Nah, dari Putri sendiri gitu, tadi sempat dikatakan digitalisasi menjadi sesuatu yang penting sekarang.
Namun kenyataannya ternyata penetrasi digitalisasi UMKM di Indonesia itu masih cukup rendah.
Mungkin hanya 10 juta saja mungkin yang sudah bisa dikatakan melek digital gitu.
nah sejauh ini kita sudah melihat
Ini bagaimana sebenarnya upaya Putri dan teman-teman semuanya untuk bisa dikatakan memberikan insight gitu kepada para UMKM ini?
Supaya mereka bisa beradaptasi dengan sistem digital ini supaya lebih berkembang lagi?
Ya Mas, jadi kita tahu ya Mas kalau UMKM kita tuh banyak banget.
Kita tuh ada 64 juta yang baru terkoneksi itu 10 sampai 11 juta gitu.
Jadi PR kita tuh masih panjang sekali untuk bisa membantu UMKM ini go digital gitu.
Dan karena salah satunya mereka bisa survive di masa pandemi ini adalah dengan mereka connect to digital.
Tapi di masa pandemi ini sebenarnya aku melihat ada satu apa ya, ada satu semangat sih, Mas.
Karena ternyata anak-anak muda kita ini hebat-hebat banget ya.
Anak-anak muda kita ini kreatif banget.
Anak-anak muda kita tuh penuh dengan inovasi.
Ternyata banyak banget loh Mas pahlawan-pahlawan digital yang ada di Indonesia.
Maksudnya apa sih pahlawan digital?
Mhm. Pahlawan digital itu adalah anak-anak muda yang menciptakan solusi digital untuk membantu UMKM. Mhm. Mhm.
Aku kasih contoh ya, Mas, ada satu temen aku namanya Henry.
Umurnya masih 20-an tahun sama kayak aku.
Dan dia punya aplikasi namanya Titipku.
Di masa pandemi, dia sudah membantu 20 ribu lebih mbok-mbok pasar untuk terkoneksi sama customernya.
Itu kan hebat banget.
Kita ada juga pahlawan digital lain yang muda, Wahyu.
Yang membantu mendigitalisasi warteg-warteg untuk tetap bisa survive di masa pandemi.
Jadi dari sini aku melihat bahwa wah, anak muda Indonesia ini luar biasa sekali.
Karena mereka tuh punya kecintaan sama produk lokal, sama UMKM.
Mereka mau membantu gitu.
Nah, akhirnya dari melihat teman-teman ini, aku jadi punya ide untuk bikin program namanya Pahlawan Digital UMKM.
Yang bekerja sama sama Pak Teten.
Jadi program ini itu adalah program di mana kita mencari dan mengapresiasi pahlawan digital UMKM yang sudah ada di Indonesia.
Jadi programnya 3 bulan, Mas.
Jadi pertama kita mengapresiasi dulu pahlawan-pahlawan digital di Indonesia yang sudah ada.
Yang Titipku, Wahyu, dan masih banyak lagi.
Habis itu kita mencari pahlawan digital lainnya untuk bisa membantu UMKM bisa survive.
Karena kita tahu nggak semua UMKM kita dapat terkoneksi kan, Mas.
Mereka bahkan banyak yang nggak tahu gimana caranya menggunakan teknologi dan semacamnya.
Nah, anak-anak muda inilah yang membantu mereka.
Ini bukan cuma marketplace loh, Mas, yang kita cari.
Pahlawan digital ini tuh ada mereka buat inovasi pencatatan data.
Untuk UMKM secara digital.
Ada yang fokus apa, marketplace untuk duren.
Jadi banyak banget inovasi-inovasi yang sangat luar biasa dan membantu UMKM untuk bisa survive di masa pandemi gitu.
Jadi selain kita tahu bahwa pemerintah sekarang banyak sekali memberikan benefit untuk UMKM.
Seperti apa namanya uang, kita juga tahu mereka memberikan pelatihan.
Nah, tapi aku melihat bahwa yang menarik tuh adalah si pahlawan digitalnya ini nih.
Si anak-anak muda ini yang inovasi yang luar biasa untuk membantu UMKM.
Jadi aku merasa aku bertanggung jawab untuk membuat mereka ini menjadi lebih besar lagi agar bisa bermanfaat dan bisa berkontribusi lebih besar lagi untuk membantu UMKM.
Menarik, menarik sekali.
Saya coba ke Bang Niko sendiri sedikit.
Bang Niko. Bang Niko, tadi Putri mengatakan banyak sekali pahlawan-pahlawan digital dari sisi anak muda gitu.
Kalau kita bicara mengenai tempat wisata gitu.
Pastinya yang mengelola sana tidak lagi orang tua.
Lebih banyak lagi diserahkan kepada anak muda karena berpikiran lebih luas lagi, lebih kritis lagi.
Sejauh ini bagaimana Niko melihat penetrasi digitalisasi industri wisata atau tempat wisata yang dikelola oleh anak muda di tempat-tempat yang mungkin Niko pernah datang ke sana gitu.
Bagaimana Niko melihat atau memapping penetrasi digital tempat wisata ini supaya bisa mendongkrak lagi tempat wisata di tempat mereka berada ini?
Ya, Indonesia ini kan luas sekali ya dan.
Sejauh pengalaman saya masih banyak daerah yang belum terkoneksi, baik secara telepon atau ya, internet gitu.
Jadi memang masih banyak tempat-tempat yang memiliki potensi yang baik, terutama di ekowisata, yang memang banyak diprakarsai biasanya oleh anak-anak muda untuk membuat tempat mereka lebih baik untuk bisa menerima tamu.
Tapi ya memang tantangannya ada di koneksi tersebut.
Kita masih banyak sekali tantangannya.
Baik, Putri, tadi Niko mengatakan banyak tantangannya, Putri.
Nah, kira-kira apakah nanti akan ada apa namanya ya, koordinasi antara teman-teman di lingkup staf khusus presiden ataupun juga dari Menteri Koperasi gitu yang bisa dikatakan memanjangkan tangannya gitu.
Untuk menjangkau teman-teman anak muda yang di daerah-daerah remote yang tadi Niko sebutkan, Putri.
Pasti ya, Mas, dan sebenarnya sejujurnya aku juga merasakan ya, di mana kemarin sempat kita ngobrol banyak sama Pak Teten juga dan kita mau membantu banyak UMKM UMKM. Hmm. Hmm. Hmm.
Tapi memang tadi itu yang tadi Mas Niko juga udah bilang kan, koneksi dan segala macamnya masih sangat terbatas karena kita tahu bahwa Indonesia tuh luas sekali gitu.
Jadi itu salah satu yang juga lagi kita perjuangkan, yang semoga bisa didengar juga gitu ya.
Tapi aku optimis sih, Mas.
Aku lebih optimis sama semangat anak-anak mudanya sih.
Malah di kota-kota kecil yang mereka tuh tahu bahwa karena kan UMKM itu kan permasalahannya beda-beda, Mas, di setiap kota, di setiap desa gitu kan.
Mereka butuh inovator-inovator yang memang localized gitu, sesuai sama apa yang dibutuhkan dan permasalahan UMKM-nya gitu.
Jadi aku lumayan surprise dan jadinya semakin semangat.
Karena ternyata semangatnya itu rata gitu di mana-mana gitu.
Jadi itu yang membuat aku gak putus asa sih, Mas.
Akan ada perpanjangan tangan dari pemerintah kepada teman-teman yang bisa dikatakan di remote area untuk mendapatkan akses komunikasi maupun juga akses internet yang lebih baik lagi untuk bisa dikatakan mempromosikan wilayah mereka.
Ke Bu Svida, ini menarik juga Bu Svida, kita berbicara mengenai UMKM.
Pasti banyak sekali teman-teman di industri fashion itu yang memang masih dalam tahap.

Nah, sejauh ini apabila Bu Svida berkoordinasi dengan asosiasi apa namanya garment ataupun tekstil atau fashion yang lain gitu.
Sejauh ini bagaimana upaya dari teman-teman lain ini untuk bisa dikatakan membantu para UMKM UMKM di bidang fashion ini untuk lebih evolve lagi, Bu Svida?
Ya, jadi memang ada program yang dari pemerintah yang tadi juga Putri ceritakan.
Pasti itu program juga mengangkat industri kreatif, apakah itu fashion, apakah itu aksesori, apakah itu craft.
Dan tentunya bantuan hal-hal seperti itu sangat dibutuhkan.
Untuk Jakarta Fashion Week sendiri, kami tentunya selama bulan ini penuh dengan acara-acara seminar atau bicara dengan local speaker.
Yang memang ahli atau survive di masa pandemi ini untuk menjadi mentor sesaat.
Atau juga ada guru-guru dari fashion school terkenal yang juga membantu untuk membuka wawasan para pengusaha fashion Indonesia untuk terus bertahan.
Dan tentunya juga dengan apa namanya, ada pelajaran yang misalnya.
Dengan soal bisnisnya, soal creativity-nya, sustainability-nya, itu semua banyak sekali yang kami menjadi platform untuk sharing the information.
Jadi Jakarta Fashion Week yang diadakan secara virtual ini menjadi gerbong sebenarnya, Bu Svida, untuk memberikan apa namanya insight kepada para pelaku industri fashion juga untuk bisa dikatakan ber-evolve gitu.
Mengembangkan lagi kreativitas mereka.
Sudah ada nih contohnya nih seperti ini gitu. Bagaimana
Nanti teman-teman yang lain bisa ikut serta di dalamnya gitu, Bu Svida ya.
Baik, kalau dari Bu Svida sendiri kira-kira untuk industri fashion sendiri, Bu Svida, dengan upaya kita untuk evolve dan juga dengan sustainability kita gitu. Ya, betul.
Sejauh mana kira-kira industri ini bisa dikatakan rebound lagi?
Berapa lama waktu yang dibutuhkan untuk rebound lagi setelah tahun 2020 ini kita mengalami porak-poranda, bisa dikatakan seperti itu, Bu Svida?
Jujur itu perdebatan bukan hanya di Indonesia saja, tetapi seluruh dunia. Pakar fashion dunia seluruhnya memperdebatkan kapan nih rebound, kapan ini selesai.
Karena kenyataannya juga tidak selesai-selesai.
Jadinya tanpa kita apa namanya ya, mengeneralisasikan mode dari semua segmen.
Kita bisa mendengar misalnya China sempat meledak dengan luxury goods transactionnya.
Yang saya dengar sih memang sesaat. Jadinya waktu pasar dibuka meledak, tapi habis itu ya kembali lagi mereka lebih berhati-hati dalam menyikapi consumerism.
Begitu juga di Indonesia, sales kategori bisa dibilang untuk fashion.
Ini sempat benar-benar down waktu the first quarter dari pandemi.
Second quarter mulai naik, tapi yang baru-baru ini lockdown. Mhm. Mhm.
Mengkerut lagi, tapi ya lalu terbuka lagi. Ya, ini semua juga tergantung dari mood, emosi, dan how we can create needs. Mhm. Mhm. Mhm. Artinya create products yang memang menjadi ada needs. Mhm.
Kita semua bisa apa namanya, ada pasti ada ruangan, tetapi tentunya kita mesti terus kreatif mengembangkan produk dan membuat cerita.
Karena saat ini yaitu dengan social media bagaimana kita bisa buat conversation atau cerita dari produk fashion tersebut.
Ya, semoga sih badai bisa cepat berlalu.
Tapi kita juga mesti bisa bertahan dan semoga juga bantuan dari pemerintah bisa membantu dunia kreatif untuk bisa bertahan. Ya. Hmm. Hmm.
Baik, sudah ada Jakarta Fashion Week secara virtual yang menjadi lokomotif bagi para pelaku-pelaku industri fashion lain untuk bisa melihat dan juga bisa dikatakan meramu lagi seperti apa kreativitas yang harus kita lakukan untuk survive di tengah pandemi ini seperti apa.
Frida, saya ke
Tadi kita ngomongin masalah tempat wisata gitu.
Tapi kalau Niko ini kan sosoknya tak lepas dari seorang aktor gitu, pekerja seni.
Sejauh ini Niko, bagaimana teman-teman yang sama dengan field Anda gitu menyikapi kondisi saat ini gitu?
Industri perfilman sempat mengalami sama-sama jatuh gitu ya.
Dengan bioskop juga pada tutup semuanya, namun sudah ada sinyalemen bioskop akan kembali dibuka.
Bagaimana teman-teman di industri perfilman menyikapi hal tersebut, Niko?
spesifikasi ini terlihat nah baru
Ya, industri perfilman memang tentu saja yang sangat terpukul di awal ya, karena biasanya proses syuting itu membutuhkan orang berkumpul dan jumlahnya cukup besar dan berpindah-pindah tempat.
Tapi walaupun di tengah-tengah ini, seperti saya baru saja menyelesaikan sebuah syuting film yang di mana produsernya mengakali gitu ya supaya kita tetap bisa syuting dalam keadaan yang aman dan dengan protokol kesehatan yang baik.
Jadi kita kemarin syuting itu selama satu bulan di karantina, tidak boleh berhubungan sama orang dari luar kru dan pemain.
Semuanya dites swab dulu sebanyak 2 kali.
Lalu kita syuting sehingga proses itu bisa dilakukan.
Tapi tidak semua film tentu bisa melakukan hal seperti itu karena kemarin memang diciptakan hanya di satu lokasi.
Tapi kebanyakan kan film di shoot itu di banyak lokasi.
Selain itu tentu bioskop ya.
Kita juga belum tahu kapan akan dibuka, dan kalaupun dibuka apakah akan orang ada yang berani ke bioskop, itu juga menjadi sebuah pertanyaan.
Yang dialami walaupun di saat yang bersamaan OTT atau platform digital sekarang memungkinkan film untuk diputar tidak harus di bioskop tapi secara online.
Jadi ya ini saling menunggu aja nih sebenarnya. Ini kapan selesai pandemi, badainya kapan berakhirnya.
Tapi sementara tentu energi kreativitas kita ingin tetap disalurkan gitu.
Ya, ini masa-masa yang tentu sangat berat bagi teman-teman di industri perfilman.
Sesuatu yang berat di tengah industri perfilman, namun juga tetap survive juga, berharap seperti itu.
Bahkan Niko sekarang sudah ada job lagi, syuting film di tengah pandemi yang sangat strict protokol kesehatannya.
Dan mudah-mudahan kita akan sama-sama nanti lihat juga.
Namun kalau kita lihat Putri lagi, Putri tadi dikatakan kendala masih banyak Putri gitu.
Dari sisi UMKM dan juga dari sisi industri-industri ataupun sektor-sektor yang lain gitu.
Nah, dari Putri sendiri gitu dengan teman-teman.
Yang memang bergelut di bidang UMKM ini sendiri gitu.
Sejauh ini Putri, bagaimana bisa dikatakan memberikan penetrasi atau menjangkau orang-orang yang memang belum melek banget dengan digital ini sendiri gitu?
Karena bagaimanapun kan memang kesulitan mereka untuk mengakses informasi itu tidak bisa dipandang sebelah mata gitu.
Dan tadi Putri mengatakan sudah ada pejuang-pejuang digitalisasi yang memang bisa dikatakan memberikan bantuan luar biasa sekali gitu.
Tapi buat orang-orang yang bisa dikatakan masih jauh dari jangkauan-jangkauan tersebut gitu.
Bagaimana sebenarnya atau apa yang harus mereka lakukan untuk bertahan gitu di tengah hal semacam ini?
Pandemi ini, Putri?
Ya, sejujurnya Mas, ini buat aku pun juga berat ya pribadi gitu. Hmm.
Waktu awal ada pandemi, karena bisnis aku adalah di bidang event sama agency gitu ya.
Which is kan event sama agency itu dekat banget sama klien, kita juga bikin offline event dan segala macamnya gitu. Hmm. Hmm. Ya.
Jadi kita sempat.
Kita harus benar-benar change our business model sampai dua kali, sampai tiga kali. Hmm. That's
Kita harus belajar sesuatu yang baru.
Tapi yang menurut aku yang penting adalah yang tadi kita sudah bahas juga ya.
Kita harus menjadi leader yang evolve.
Mau belajar, mau adapt, mau lihat surrounding seperti apa.
Sama yang paling penting mau berkolaborasi.
Itu sekarang kita ada di masa di mana kita tidak bisa menang sendirian gitu.
Untuk kita tetap thriving, kita harus bisa berkolaborasi gitu.
Karena lagi nggak bisa menang sendirian gitu.
Jadi menurut aku yang paling penting adalah kalau kita punya mindset kita mau evolve, kita mau adapt.
Kita akhirnya kita bisa melihat dari kacamata lain nih gitu.
Bahwa pandemi ini nge-force kita untuk kita bisa lebih kreatif, kita lebih inovatif.
Kita bisa namanya change and rework, relearn dan segala macamnya gitu. Mhm. Mhm.
Jadi menurut aku ini juga bagian dari pandemi ini kita juga harus banyak bersyukur sih, Mas.
Karena kita di-push untuk melakukan hal-hal yang kita tuh nggak pernah tahu sebenarnya kita bisa gitu.
Seperti yang tadi Ibu Swida juga bilang kan.
Kayak Jakarta Fashion Week sekarang diadainnya secara virtual.
Bekerja sama sama platform digital.
Mungkin kalau nggak ada pandemi kita nggak di-push untuk melakukan inovasi-inovasi seperti itu.
Dan hasilnya kan sangat luar biasa.
Jadi pandemi ini tuh juga di masa di mana kita harus belajar sih, Mas.
Dan yang paling penting adalah harus adapt. Mhm.
Pokoknya kita nggak bisa cuma nunggu, nunggu, nunggu aja.
Tapi kita harus melakukan sesuatu gitu.
Kita harus adapt.
Kita harus belajar gitu.
Dan itu menurut aku pentingnya seorang leader dan teman-teman pengusaha yang punya UMKM dan segala macamnya gitu ya.
Kita harus bisa menjadi leader yang evolve.
Menjadi leader yang nggak boleh nunggu gitu.
Tapi kita harus bisa melihat ini sebagai opportunity.
Karena kita tahu bahwa apa sih sebenarnya arti dari sebuah kata pengusaha.
Apa sih sebenarnya pengusaha itu gitu kan? Mhm.
Pengusaha itu kan adalah orang yang bisa melihat peluang dan menciptakan peluang di situasi apa pun.
Nah, jadi menurut aku itu pentingnya kita untuk bisa menjadi leader yang evolve.
Leader yang evolve, menciptakan peluang dan juga berpikir kreatif.
Kalau ketika dikatakan sekarang sudah ada yang mulai menciptakan film gitu.
Namun sebelumnya gitu, mungkin tidak hanya pekerja seni atau sebagai aktor atau aktrisnya saja.
Namun bagaimana dengan kru-kru film yang lain gitu, Bang Niko?
Bagaimana sebenarnya mereka trying to evolve atau trying to adapt itu dengan kondisi semacam ini?
Bang Niko, sejauh penglihatan ataupun pengetahuan dari Niko?
Memang yang banyak berhubungan dengan teman-teman di field yang sama ini, Niko?
Ya, kalau kita bicara soal dunia perfilman,
Kalau dari pengambilan gambarnya atau proses produksi melibatkan sangat banyak orang dalam satu produksi.
Yang medium kira-kira bisa melibatkan sekitar 100 sampai 150 orang untuk syuting.
Belum yang produksi yang cukup besar gitu ya.
Tentu banyak sekali orang yang terlibat.
Banyak sekali juga berarti orang yang tidak memiliki pekerjaan gitu selama pandemi ini karena syuting.
Mereka mencoba untuk tentu saja mencoba untuk mencari jalan keluar dari ini semua ya.
Kuncinya saya rasa ada di kreativitas.
Dan masa-masa seperti ini adalah masa-masa yang sebenarnya bisa dipakai untuk masa perenungan.
Banyak momen-momen yang kita bisa pakai untuk merenung dan memunculkan kreativitas saya rasa.
Jadi ini kalau kita lihat gitu ya.
Mulai banyak yang melakukan syuting misalnya animasi.
Lalu ada syuting-syuting kecil yang hanya melibatkan 3 sampai 4 orang untuk bikin video.
Saya juga melihat banyak fotografer misalnya di jalanan yang sekarang.
Fotoin orang-orang yang lagi naik sepedahan.
Jadi di masa-masa sulit seperti ini kreativitas akhirnya menjadi kata kunci saya rasa.
Karena hanya dengan itulah kita bisa beradaptasi dan sehingga kita survive di setiap tantangan yang ada.
Baik, menarik sekali.
Ke Bu Svida. Bu Svida, dari sisi industri fashion sendiri, Bu Svida.
Kira-kira kreativitas apa, adaptasi kreativitas apa yang sebenarnya diharapkan supaya teman-teman di industri fashion ini tetap bisa bertahan, Bu Svida?
Sejauh pengetahuan dari Bu Fida yang banyak berhubungan dengan bisa dikatakan mungkin orang-orang yang baru berkecimpung di bidang fashion.
Namun langsung terkena kendala seperti semacam ini.
Kira-kira seperti apa sebenarnya change of mind atau creativity yang harus mereka ambil gitu, Bu Svida?
Dalam arti di sini tren terus berganti.
Sekarang keadaan pandemi pun artinya environment sangat drastically changed.
Dan apa namanya, transaction, how fashion is being transacted juga sangat berganti.
Dalam arti yang dulu kita bergantung sama traffic dari retails, seperti permulaan dari acara ini videonya. Mhm. Mhm.
Mhm. Sekarang sangat bergantung kepada bagaimana kita adapt.
Kepada digital platform. Mhm.
Ini semua siapa pun saya rasa sih tidak terbatas dari fashion industry saja.
Ini semua sangat perlu untuk flexible, agility, resilient, sustainable.
Itu semua kata-kata bel perlu sekali karena memang saat ini kita lagi dites untuk kita.

Dan bagaimana kita bisa bertahan itu pun juga akan menentukan.
Bertahan dan juga menentukan.